Tim Piala Uber Indonesia memetik kemenangan dalam pertandingan pertama penyisihan Grup D yang berlangsung di Impact Arena, Bangkok, Thailand.
Bertemu dengan tim Uber Malaysia, Indonesia menang dengan skor 3-2.
Tim Piala Uber Indonesia membuka peluang untuk lolos ke babak perempat final setelah di pertandingan pertama penyisian Grup D menundukkan tim Piala Uber Malaysia.
Indonesia sempat tertinggal lebih dahulu di partai pertama setelah tunggal putri Indonesia Fitriani harus mengakui keunggulan tunggal pertama Malaysia Sonia Chia.
Lewat pertarungan ketat selama 58 menit, Fitriani harus menyerah kalah 21-10, 17-21, dan 14.
Sektor ganda putri yang menjadi andalan Indonesia akhirnya membuat tim Merah Putih mampu menyamakan kedudukan menjadi 1-1.
Pasangan andalan Indonesia, Greysia Polii Apriani Rahayu yang tampil di partai kedua.
Tanpa banyak kesulitan menundukkan pasangan Malaysia, Ia Chinggo, Lee Meng Yan 21-13 dan 21.
Target untuk dapat mencuri satu angka dari nomor tunggal putri akhirnya dapat diraih lewat penampilan apik dari tunggal kedua Indonesia, Gregoria Mariska Tunjung.
Melawan Goh Jin Wei, Gregoria sempat tertinggal di awal-awal game pertama.
Namun Gregoria mampu menemukan kembali ritme permainannya dan berbalik unggul hingga akhirnya memenangkan pertandingan dengan skor akhir 22-20 dan 21.
Dari pelatih sih tadi nggak ngasih saya beban ya, justru kan head to head kan saya sama dia kan saya kalah kan.
Jadi tadi sih cuma main lepas aja, nggak usah mikirin hasil kayak gimana. Soalnya kan beregu ya.
Bisa kan semuanya bisa terjadi beregu, siapa tahu dia lebih dapat banyak pressure dari sananya kan nggak tahu.
Kemenangan Indonesia dengan skor 3-1 akhirnya dipastikan di partai keempat lewat pasangan ganda putri Della Destiara dan Rizky Amelia.
Harus bertanding selama 1 jam dan 19 menit, Della.
Akhirnya menyudahi perlawanan ganda Malaysia Chow Mei Kuan, Vivian Hu 24-22, 20-22, dan 21.
Namun sayang di partai terakhir, tunggal ketiga Indonesia.
Rusli Hartawan harus mengakui keunggulan tunggal Malaysia Selva Durai Kisona dengan skor 23-21, 21-23, dan 13.
Hasil ini membuat skor akhir 3-2 untuk kemenangan Indonesia.
Di dua pertandingan penyisihan grup berikutnya, Indonesia masih harus bertemu dengan tim.
Perancis dan tim Tiongkok.
Dan walaupun sebenarnya Indonesia tidak terlalu diunggulkan di Piala Uber kali ini, Indonesia berpotensi untuk menimbulkan kejutan.
Ini karena di kualifikasi Piala Uber zona Asia, Indonesia mampu mengalahkan Tiongkok dan melaju ke semifinal sebelum akhirnya dikalahkan tim Jepang yang akhirnya keluar menjadi juara.
Erlangga Wisnuaji, Bangkok, Thailand.